Presiden Joko Widodo mengukuhkan 68 anggota pasukan pengibar bendera pusaka 2019.
Tahun ini semua anggota Paskibraka mengikuti proses pengukuhan.
Pengukuhan 68 anggota Paskibraka berlangsung Kamis siang di Istana Negara Jakarta.
Presiden memimpin langsung upacara ini.
Anggota Paskibraka asal Bali, Idewa Agung Ayu Alamanda Diastari.
Bertindak sebagai komandan upacara dan mewakili rekan-rekan.
Yang melakukan prosesi mencium bendera merah putih saat pengukuhan berlangsung.
Kementerian Pemuda dan Olahraga menganggap proses latihan teknis.
Yang berlangsung sebulan di Cibubur telah berjalan baik.
Seusai pengukuhan, Paskibraka 2019 akan dipindahkan ke lokasi yang dekat dengan istana.
Untuk kepentingan relaksasi dan latihan ringan.
Alhamdulillah proses pendidikan dan pelatihan selama kurang lebih 1 bulan.
Di PP PON Cibubur sudah terlaksana.
Secara baik, secara umum kalau dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Tahun ini terus dilakukan proses penyempurnaan dan juga perbaikan.
Dan salah satu indikatornya adalah 68 peserta yang masuk pada tanggal 25 Juli.
Sekarang utuh 68 dalam kondisi fisik yang prima.
Kemudian secara teknis pelatihan baris berbaris sudah diikuti secara baik.
Setelah pengukuhan tinggal relaksasi.
Aspek teknisnya sudah tuntas, sekarang tinggal aspek non teknis.
Bagaimana soal mentalitas, kemudian soal ketenangan.
Dan dalam rentang waktu 2 hari ini aspek non teknis itulah yang kita maintenance.
Makanya dalam waktu 2 hari ini kita tidak kembali ke Cibubur.
Tetapi di camp di tempat yang dekat dengan istana.
Untuk kepentingan latihan ringan dan juga relaksasi.